Bencana yang terjadi di pusat kota Amurang, tepatnya di Jalan Boulevard Amurang Minahasa.
Selatan mengakibatkan kerusakan jembatan, jalan, beberapa bangunan dan ikon kota Amurang. Akibatnya
Masyarakat yang tinggal di Kelurahan Bitung dan Uwuran mengungsi. Novi Joseph menyaksikan
Langsung terjadinya bencana itu pada Minggu siang sekitar pukul 2 WITA. Itu di bawah jembatan, pas kita lagi.
Pasir masih ditaruh, tiba-tiba ada, waktu dia di pinggir pantai.
Beberapa orang kaget pas pasir itu longsor, takut, terus saya rapat pas di dekat pantai. Ini.
Novi terpaksa mengungsi di posko pengungsian gedung Aula Eks Pendidikan Agama Amurang. Hingga
Kamis malam, total sekitar 250-an orang mengungsi di dua pos pengungsian. Terkini untuk korban sampai
Data terakhir, walaupun sementara terus kita akan update, korban jiwa bersyukur tidak ada, tetapi korban material.
Diestimasi oleh tim sekitar 55 miliar karena ada satu jembatan yang terbawa air.
Kapolda Sulut Irjen Pol Mulyanto bersama istri membawa bantuan kepada pengungsi di pos pengungsian.
Kantor Lurah Lewet. Ya, sebagai bentuk simpati dan empati kita semua kepada saudara-saudara kita yang sedang ditimpa.
Musibah di mana tempat tinggal beliau-beliau.
Ini di pantai tenggelam ya. Tenggelamnya kenapa kami tidak bisa menggambarkan ya. Nah, itu mungkin ada.
Sementara itu, lokasi bencana abrasi pantai yang menenggelamkan jembatan.
Cambio dan Jalan Boulevard di pusat kota Amurang menarik perhatian warga.
Hampir setiap jam banyak warga mendatangi lokasi bencana abrasi di pinggiran pantai Kota Amurang di
boulevard seperti pada kamis sore terlihat banyak warga memadati lokasi bencana petugas dari polres
1302 Minahasa terpaksa mengusir warga yang mendekati.
Lokasi bencana karena berbahaya bagi keselamatan mereka. Dari Kepolisian Sektor Amurang bersama dengan Danramil.
Masih terus menghimbau masyarakat agar tidak mendekati lokasi kejadian dan tidak mendekati.
Tidak tercatat korban jiwa dalam bencana yang diduga diakibatkan abrasi ini.
Namun 31 rumah warga hanyut dan tenggelam ditambah bangunan lainnya berupa resort.
Kafe dan restoran yang juga tenggelam. Royke Rarumangkai, Amurang, Minahasa Selatan.